Cambuk. Dan yang paling besar adalah tumbal seorang gadis. Astagfirullahaladzim. Selanjutnya apa? Jika dua
Yang baru lahir, agar kampung ini makmur.
Kita harus mencegah supaya jangan sampai.
tolik digigit semua orang mirip kelelawar
Penunggu kampung ini marah karena kita tidak memberi.
Mereka. Astagfirullahalazim. Sebaiknya kita pergi.
Dari sini.
Kamu ini sudah tidur bertiga masih aja takut.
Gimana nggak takut, Jul?
Iya, serem banget tuh nggak?
Jo, buka Jo.
Udah Jul, kamu aja.
Kamu kan yang punya rumah.
Biarin aja, sekarang kita tidur.

bu cuci baik baik bu
Sampai jumpa.
Siapa yang salah duluan?
kamu yang nandang garbatan

Udah nih akal-akalan kamu aja, Mas.
Karena kamu mau deketin aku.
Tidur di sofa.
Nanti kalau tidur. Aku masih di.
Dunia ini melihatmu dari jauh bersama dia.
Walau pasti ku terbakar cemburu.
Tapi janganlah kau ke mana-mana.
Walau tanpa kata.
Cinta.
Jadi selain saya ada lagi yang datang?

Kamu hubungin dia ya?
Aku gak hubungin dia kok.
aku gak hubungin dia kok mas
Nih, kalau kamu nggak percaya nih Mas nih.
Handphone aku tuh rusak.
Jadi mana mungkin aku hubungin.
Mas, ini cuma kebetulan aja.
Ketika Bu Alma minta tolong keluar.
Kebetulannya bisa pas banget ya.
Kamu percaya deh, Mas.

Yang aku tahu dia cuma lagi ngerjain proyek yang di daerahnya emang di daerah situ.
Iya juga sih.
Soalnya tempat proyek yang mau gue lihat besok kan juga di daerah sini.
Ini.
Juga kontraktornya kan.
Terus waktu kamu pingsan dia ngapain kamu?
Gendong kamu.
Bercanda kok, Mas. Masih demam?
Nggak? Hah? Kalau masih demam mau.
Kalau mau. Enggak, Mas. Enggak usah.

Elsa, Elsa gimana?
Kalau kita berhenti dulu, sayang. Mama lihat kamu.

Takutnya.
Bahaya.
masih demam gak

Aku gak apa-apa.

Ini semua.
Semua karena kamu.
semua semua karena kamu
Tuhan.
Gak diangkat lagi sama mama.
Gak diangkat juga.
Kenapa tiba-tiba perasaan aku gak enak ya?
Apa benar ini dengan Pak Nino?
Betul, saya sendiri.
Kami dari Rumah Sakit Pelita Bogor ingin mengabarkan bahwa Ibu Elsa Anindita.
Dan Bu Karina Chandra ada di Rumah Sakit Pelita Bogor, Pak.
Mereka baru saja mengalami kecelakaan lalu lintas, Pak.
Ya Allah, Mama, Elsa.
Terima kasih informasinya, saya ke sana sekarang ya.
Selamat datang, Mbak Andin.
Makasih ya.
Terima kasih ya.
Kiki kangen banget sama Mbak Andin tau.
Apa sih orang baru kemarin perginya, sekarang udah balik lagi.
Hei, satu hari itu berasanya Kiki itu udah kayak nggak ketemu satu tahun, Mbak.
Duh, Kiki seneng banget deh. Berasa kayak dapet THR.
Lebaran Idul Fitri digabung sama Idul Adha gitu loh, Mbak, jebret.
Udah gitu mulai hari ini ada dua orang yang baik hati.
Dua orang bidadari tinggal di rumah ini.
Nanti masuk angin loh.
Andin bakal tahu kalau gue adalah kakaknya Roy.
Dan mama juga bakal tahu kalau Andin adalah pembunuh Roy.
Pak sudah pulang.
Al sudah pulang.
Oke, kalau gitu kamu tungguin Rena ya.
tunggu dia kebangun saya mau keluar
thank you sus
Thank you, Suster.
mas kamu sudah pulang
mas kamu sudah pulang
mas kamu sudah pulang
mas kamu sudah pulang
mas kamu sudah pulang
mas kamu sudah pulang
mas kamu sudah pulang
mas kamu sudah pulang
mas kamu sudah pulang
mas kamu sudah pulang
mas kamu sudah pulang
mas kamu sudah pulang
mas kamu sudah pulang
Mama.
mas kamu sudah pulang
mas kamu sudah pulang
Baik.
kamu apa kabar andin
Andin, Tante tahu Al sudah bikin kamu kecewa.
Maaf ya Tan sebelumnya.
Aku benar-benar gak nyangka sebenarnya.
Apa benar tante depresi?
Karena tante yang aku kenal, tante ini orang yang sangat baik dan sangat hangat.
Tante memang depresi.
Dan tante sempat dirawat selama 3 tahun di Penang, Malaysia.
tante aku ingin tahu
tante aku ingin tahu
Aku
tante aku ingin tahu
tante aku ingin tahu
jadi aku mau tanya tante ini memang apa yang tante lakukan
Sadar, Tante tahu kalau Al pasti menunggu momen yang tepat untuk memperkenalkan kita berdua.
Just a matter of time.
Kamu pokoknya jangan salah paham, kamu jangan sakit hati.
Dia cuma mau yang terbaik untuk mempertemukan kita berdua.
Jangan tinggalin rumah ini.
Untuk masalah Allah, pastinya aku akan selalu maafin kok.
By the way, karena sekarang tante udah jadi mama mertua kamu.
Jangan panggil tante lagi ya.
Panggil aku mama.
Aku bakal kasih mama seseorang yang spesial.
Seseorang bisa mama sayangi seperti mama menyayangi anak sendiri.
Seseorang yang spesial itu Andin kan?
Mama akan sayangi dia, Ren.
Seperti mama menyayangi kamu.
Ini. Aku akan berjuang lagi dan aku masih punya waktu 4 bulan untuk membuat Mas Al untuk jatuh cinta.
Sama aku. Syukur.
Mama gak ada ngebahas tentang Roy.
Tapi ngelihat Mama dan Andin begitu dekat seperti ini.
Hati gue malah gak tenang.
Gimana kalau suatu hari nanti mama tahu siapa Andin sebenarnya?
Apakah semuanya akan berubah?
Yaudah, udah malem.
Kalian istirahat ya.
Kita kan.
Selamat istirahat ya, Ma.
Ini aku tidur di sini.
Barang-barang aku juga dipindahin semua ke sini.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
mama kan sekarang udah inget

Nanti kalau dia ngeliat kita pisah, bingung lagi.
Jadi kamu ketakutan ya?
Aku pikir karena kamu udah cinta sama aku.
Tata belum ya?
Nggak usah nyindir.
Mas, aku boleh minjem handphone kamu nggak?
Kalau misalkan aku suruh papa.
Untuk besok datang untuk ketemu sama mama kamu.
Boleh nggak, Mas?
Kamu udah sama Al?
Kalian udah baikan belum?
Udah nih, aku udah sampai Jakarta.
Tadi Mas Al jemput aku di Bogor.
Kalau kalian udah baikan, Papa senang dengernya.
Papa mau nggak kalau misalkan besok datang ke rumah untuk ketemu sama mamanya Mas Al?
Besok papa sama mama ke sana ya.
Bagus kalau kayak gitu. Kalau misalnya papa ketemu, papa pasti kaget.
Ya udah Pak kalau gitu.
Alhamdulillah, syukur Andin dan Al sudah baikan.
Aku jadi penasaran seperti apa ya mamanya Al. TV? Buat apa?
alhamdulillah syukur andin dan al sudah baikan

tiffy buat apa
tiffy buat apa
Pakai CCTV, ada pembatasnya.
Aku tuh bukan tipe pemaksa.
Ya, tapi tergantung.
Aku mau nanya deh.
Mama kamu kenapa bisa depresi, Mas?
Andai kamu tahu.
Kalau kamu penyebabnya, Din.
Apa udah tidur sana.
Bahasnya besok pagi aja.
Udah ngantuk saya.
Jangan awang aja.
Melanggar batas guling.
Aku gak maksa.
Good night.
Suster, IGD.
IGD.
Sih. Ma.
Mama Elsa sebenarnya kenapa?
Ini semua gara-gara kamu ninggalin Elsa.
Kamu tahu nggak?
Terus sedih gara-gara kamu.
Waktu dia nyetir dia sampai gak fokus.
Akhirnya kecelakaan, Nino.
Mama udah gak tahu.
Elsa lagi diperiksa sama dokter.
Tapi katanya belum sadar sayang.
Rena, kok bangun? Kenapa?
Rena tunggu sini dulu ya.
Siapa yang sengaja? Kamu kali.
Bohong sengaja pasti kamu. Bilang aja Mas mau deket-deketin. Nggak.
Usah GR. Siapa yang GR sih, Mas?
Al sama Andin kok kayak ribut-ribut ya?
Ada apa sih?
Jelas-jelas saya tidur.
Ini saya udah di pojok ya.
Itu kenapa guling bisa di situ?
Kamu yang salah nih.
Ya kamu lah, Mas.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
Kamu aja yang ambil.
Kamu pasti yang nendang.
Ya kamu lah, Mas. Saya.
Saya itu dari dulu tidur tuh selalu diem.
Nggak pernah bergerak-gerak ya.
Bilang aja Mas mau deket-deket sama aku.
Mama dengar suara ribut-ribut dari luar.
Enggak ada apa-apa kok, Ma.
Itu tadi. Kalau nggak salah tadi mimpi.
Ya udah kalau gitu.
Mama balik lagi ke kamar ya.

Karena aku.

Karena dia sangat mencintai kamu.
Dia mau meluluhkan hati kamu, Noh.
Tapi kamu malah nyakitin hati dia.
Dia harus kehilangan bayinya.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
Aku benar-benar minta maaf.
Kamu udah siuman.
Kamu.
Ngapain di sini?
Pelan pelan sa.
Istirahat aja dulu. Jangan bangun.
Aku kok di rumah sakit.
Ini ada apa sih?
Ma, ini ada apa sih, Ma?
Kenapa Nino minta maaf buat apa?
Kamu mau ceraiin aku?
Mau balik lagi sama Mbak Andin gitu maksudnya.
Kenapa diem aja, jawab.
Kalian itu kenapa sih?
Ini ada apa?
Ini bukan soal Andin.
Ini soal kandungan kamu. Sa.
Apa sama kandungan aku?
Keguguran.